Luis Mia akan melihat dan juga memantau perkembangan permainan timnas sepak bola Indonesia U23.
Dalam turnamen Anniversary Cup yang akan digelar di Stadion Pakansari Bogor.
Turnamen yang berlangsung pada 27 April sampai dengan 3 Mei ini.
Diikuti oleh Uzbekistan, Bahrain, dan Korea Utara.
Yang level permainannya di Asia dianggap di atas timnas Indonesia.
Kamis sore, empat kesebelasan U23 yang akan tampil di turnamen Anniversary Cup.
Melakukan latihan resmi sekaligus mencoba lapangan di Stadion Pakansari, Bogor.
Lawan-lawan yang akan dihadapi Indonesia di turnamen yang diselenggarakan
Untuk memperingati ulang tahun PSSI ke-88 ini memang bukan lawan mudah.
Uzbekistan adalah juara Piala Asia U23 tahun ini.
Korea Utara juga memiliki prestasi menjadi finalis Asian Games 2014.
Sementara Bahrain adalah juara turnamen sepak bola negara-negara Teluk Arab pada tahun
2013. Y hablando un poco, que me imagino que querréis saber de lo que supone.
Este torneo para nosotros es una etapa más.
Una etapa importante de la preparación. Ya sabéis que
Nuestro objetivo es llegar de la mejor forma posible a.
Al mes de agosto, a los Asian Games.
Y la idea es que este torneo nos sirva para que
Demos unas buenas sensaciones, dejemos una buena imagen y seamos capaces.
Pada pertandingan pembuka yang akan berlangsung Jumat besok,
Timnas U23 Indonesia akan berhadapan dengan Bahrain.
Sebelumnya, Uzbekistan akan menghadapi Korea Utara.
Dengan materi gabungan antara pemain-pemain U23 dan pemain senior,
Turnamen ini juga digunakan sebagai bagian dari persiapan jelang Asian Games Agustus mendatang.
Langsung saja sudah ada koresponden CNN Indonesia Erlangga Wisnu Aji.
Angga, tinggal beberapa jam lagi begitu menuju pertandingan.
Antusiasme pendukung yang Anda lihat sejauh ini seperti apa, Angga?
Ya, pertandingan antara Timnas Indonesia melawan Bahrain.
Memang kick off-nya baru akan dimulai pada pukul 19.30.
Dan mungkin bisa saya sedikit informasikan.
Pertandingan pertama sudah berlangsung pukul 4 tadi.
Di mana hasil akhir antara.
Pertandingan antara Uzbekistan melawan Korea Utara ini berakhir dengan skor 2-2.
Dan kalau tadi pertanyaan Anda sejauh mana sih antusiasme.
Supporter Indonesia untuk melihat penampilan timnas U23 di Anniversary Cup ini.
Hingga saat ini mungkin di dalam stadion mungkin hanya baru ada sekitar 1.000 pendukung timnas Indonesia.
Yang datang ke stadion.
Mungkin ini karena antusiasmenya memang kalau saya lihat jauh dibandingkan dengan kapasitas Stadion Pakansari.
Yang mampu menampung 30.000 penonton.
Cuman yang mungkin lebih menarik untuk dibahas adalah bagaimana persiapan timnas U23 Indonesia di Anniversary Cup ini.
Seperti di dalam konferensi pers kemarin.
Luis Mia menyebutkan bahwa Anniversary Cup ini penting bagi timnas Indonesia.
Sebagai bagian dari persiapan menjelang tampil di Asian Games.
Dan sebagaimana kita ketahui bahwa di Anniversary Cup ini.
Luis Mia juga membawa tiga pemain senior yaitu Andritany, Spaso.
Dan juga Lerby Eliandri.
Dan ini yang menarik untuk kita tunggu adalah bagaimana strategi dari Luis Mia.
Karena ini persaingan di lini depan antara Spaso dan Lerby ini cukup menarik.
Karena seperti kita ketahui bahwa formasi yang sering digunakan oleh Luis Milla adalah 4-2-3.
Menarik untuk kita tunggu siapakah yang dipercaya oleh Luis Mia untuk mengisi posisi ujung tombak.
Di pertandingan melawan Bahrain nanti malam, Puspa.
Ya Angga, tapi informasi yang Anda dapatkan mungkin sudah sejauh mana persiapan dari Timnas U23 ini?
Untuk laga malam nanti, apakah sudah cukup siap gitu, sudah optimis dengan hasilnya nanti?
Kalau kita bicara persiapan Timnas U23 memang sampai H-1 kemarin.
Ini mungkin berbeda pada saat pertama kali pelatnas ini dimulai.
Karena saat itu masih ada beberapa pemain dari klub Persija, Bali United, Bayangkara FC dan Persela Lamongan.
Yang masih harus menjalani pertandingan di Piala AFC dan juga Liga 1.
Namun hingga kemarin ini seluruh pemain dikabarkan telah siap untuk tampil.
Termasuk semua pemain yang tadinya masih absen untuk membela klubnya sudah siap untuk tampil dalam pertandingan melawan Bahrain nanti, Puspa.
Angga, kalau Bahrain dianggap oleh pelatih Luis Milla kualitasnya ini bisa dikatakan di bawah timnas Indonesia.
Berarti kita optimis dengan hasil yang paling baik nanti malam dalam pertandingan melawan Bahrain.
Saya agak tidak setuju dengan pernyataan Anda bahwa Bahrain kualitasnya di bawah dari timnas kita.
Justru sebaliknya bahwa Luis Milla menganggap bahwa tiga tim lain yang ikut dalam Anniversary Cup ini levelnya dianggap di atas dari level tim nasional Indonesia.
Ini terbukti bahwa kalau kita berbicara prestasi di level Asia, Uzbekistan misalnya.
Uzbekistan ini adalah juara Piala Asia U23 tahun ini.
Kemudian Korea Utara adalah finalis dari Asian Games tahun
2014, di mana saat itu hanya kalah dari tuan rumah Korea Selatan dengan skor tipis.
Dan kalau Bahrain lawan kita yang akan Indonesia hadapi nanti malam ini juga pernah menjadi juara di Piala Negara Teluk Arab tahun 2013 di Piala U23.
Dan kalau kita bicara di level senior ini juga di kualifikasi Piala Dunia 2014 timnas senior Indonesia pernah kalah dengan skor mencolok 0-10 dari Bahrain.
Jadi sebenarnya ini penampilan timnas Indonesia di Anniversary Cup ini justru bisa mengukur.
Sejauh mana level permainan timnas Indonesia, timnas asuhan Luis Milla sejauh selama satu tahun lebih ini mereka latihan.
Ada di level mana mereka sekarang, karena seperti saya jabarkan tadi bahwa lawan-lawannya di Anniversary Cup ini bisa dibilang levelnya agak sedikit di atas timnas kita.
Ini tentunya menarik bagaimana Luis Milla meracik formasi asuhan pemain-pemain asuhannya untuk bisakah berbicara dan melawan tim-tim yang notabene di atas kualitasnya di atas.
Dari pemain-pemain kita, Puspa.
Oke, berarti harus saya koreksi bahwa pertandingan kali ini cukup berat begitu untuk timnas Indonesia.
Angga, selanjutnya singkat saja pengamanan di luar seperti apa?
Angga, mengingat tidak begitu banyak supporter Indonesia yang hadir ke sana?
Ya memang supporter Indonesia memang hingga saat ini belum terlihat banyak berdatangan ke Stadion Pakansari dan juga pengamanan juga saya lihat bisa dibilang cukup biasa. Ini tadi informasi yang saya dapat di lapangan.
Hanya ada sekitar 600 personil keamanan dari Polres Bogor, aparat gabungan yang diturunkan untuk menjaga keamanan di Anniversary Cup hari ini.
Mungkin di pertandingan kedua atau ketiga ini setelah Bahrain kita akan melawan Korea Utara dan Uzbekistan. Mungkin di pertandingan kedua dan ketiga antusiasme penonton kita akan lebih meningkat dan mungkin akan lebih memadati Stadion Pakansari hari Senin dan Rabu mendatang, Puspa.
Oke, baik. Terima kasih Erlangga Wisnuaji, koresponden CNN Indonesia.